Setelah ruas jalan TB Simatupang Cilandak, Jakarta Selatan ambles,
Minggu siang, Dinas Bina Marga mulai melakukan perbaikan.
Petugas menduga jalan tersebut ambles karena adanya pipa bocor di bawah badan jalan.
Petugas Bina Marga Kecamatan Cilandak, Jakarta Selatan pada Minggu mulai menangani kerusakan.
Di ruas Jalan TB Simatupang, Cilandak, Jakarta Selatan.
Penanganan jalan ambles tersebut dibantu satu alat berat untuk mempercepat proses perbaikan jalan.
Akibat kejadian ini hanya separuh bahu jalan TB Simatupang dari arah Lebak Bulus menuju Fatmawati.
Yang bisa dilintasi kendaraan dan menyebabkan kemacetan parah.